Light Rail Transit atau LRT resmi beroperasi pada 28 Agustus 2000.
Sejumlah warga yang sudah menggunakan LRT mengaku merasa nyaman.
Meski begitu, LRT dirasa kurang efektif bagi warga yang penumpang yang tengah terburu-buru.
Pihak LRT mengaku lamanya waktu tunggu kereta disebabkan oleh sejumlah train set yang belum beroperasi secara maksimal.
Untuk membahasnya kita langsung tergabung kembali dengan Pak Joko Setiowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Pak Joko, kita kembali tersambung, semoga aman ini sinyal ya Pak ya.
Pak Joko, tadi Anda sempat mengutarakan pernah ikut uji coba. Kalau Anda melihat uji coba waktu itu seperti apa gambarannya, Pak?
Ya, saya sudah ikut beberapa kali uji coba ya.
Statis, artinya full, dianggap full penumpang, namun dia hanya berupa pasir.
Ya, itu yang statis.
Kemudian dinamis, juga pernah mengikuti ya sendirian dan bahkan dengan.
Presiden juga ada, pada situ ya masih lancar lah.
Tapi yang belum merasa ikuti adalah bagaimana pada saat uji dinamis penumpangnya whole.
Artinya penumpangnya ya banyak yang berdiri dan duduk.
Nah, ini tampaknya belum.
Bisa jadi ya ini sebenarnya masuk kategori uji coba juga.
Persoalannya kan sudah membayar, meskipun Rp5.000 termasuk membayar.
Sehingga masyarakat sebagai konsumen merasa bahwa mereka juga berhak mendapat pelayanan yang baik.
Nah, oleh sebab itu saya pikir untuk lebih.
Apa yang membuat nyaman masyarakat ya mungkin.
Apa.
Tarifnya untuk sementara.
apa tarifnya untuk sementara
Rp5.000.
Ya, banyak kalau tanpa pemasukan kita juga kasihan juga operator ini juga nggak mendapatkan.
Sudah lama menunggu beroperasi, pengeluaran uangnya juga cukup banyak, tapi belum bisa mendapatkan.
Tapi di sisi lain memang penumpang juga butuh ketepatan waktu.
Terutama pada saat jam sibuk ini.
Nah, ini bisa memang mengganggu sistem.
Tapi secara umum memang teknisi teknisi yang bekerja di sini.
Terutama di PPTK mereka sudah.
Menyiapkan juga orang-orangnya.
Untuk.
Kalau menghadapi hal-hal yang.
Memang segera ditangani.
Memang kereta ini kan berjalan tanpa ada masinis.
Tapi tentunya masinis juga tetap ada di situ dan itu juga.
Dalam kondisi tertentu bisa untuk membantu.
Banyak persoalan yang dicatat oleh warga Pak Joko.
Kalau Anda, hal krusial apa yang dalam waktu dekat harus disempurnakan, Pak?
Selain tadi meminta agar dikurangi 5.000 tadi untuk tarifnya.
Yang jelas itu ini ketepatan waktu.
Memang kan sesuai dengan rencana kan headway-nya 6 menit.
Kalau dari ujung ke ujung nanti sampai dengan Cawang bisa 3 menit karena dia pertemuannya di sana.
Nah, ini kalau sampai 30 menit memang terlalu lama.
Memang kami melihat belum seluruh keretanya difungsikan.
Apalagi kalau pas pintu keluarnya ada kendaraan pas, kalau tidak.
Tapi pada saat uji coba kemarin ya saya lihat pas juga gitu kan.
Nah, ini juga perlu menjadi perhatian.
Saya kira untuk lebih masyarakat tadi merasa nyaman, tenang, ya ini anggap uji coba, ya 5.000-nya dikurangi aja.
Atau mungkin sementara waktu bisa juga cuma Rp1 dulu.
Karena sebenarnya uji cobanya pada intinya belum selesai.
Ya, kita perlu waktu, kita bandingkan aja MRT.
Aja setahu saya hampir 1 tahun.
Ini tidak jauh beda kemarin dengan LRT Sumatera Selatan.
Malah lebih pendek lagi.
Ya muncul masalah juga gitu kan.
Dan ini juga pelajaran bersama nanti bagaimana untuk kereta cepat.
Jangan terburu-buru untuk cepat di.
Boleh diresmikan nggak apa-apa.
Tetapi nanti ya jangan suruh bayar dulu gitu loh.
Biar penumpang full gimana caranya.
Pokoknya kalau sudah bayar itu mesti.
Ada rasa kecewa lah dari konsumen ya.
Sudah pasti seperti itu.
Ini kan pernah juga dicatat ya Pak ya oleh Wakil Menteri BUMN.
Ada salah desain konstruksi jembatan lengkung atau longspan.
Apakah ini mempengaruhi ya Pak ya, laju LRT ini melambat?
Hingga membuat kondisinya memburuk pada hari ini juga.
Nah, kalau itu mungkin berbeda ya.
Coba ini anggap aja seperti jembatan.
Jadi tadi udah di atas.
Sehingga dia butuh rekomendasi sertifikasi dari Komisi Jembatan dan Terowongan.
Oleh Kementerian PU.
Dan itu sudah diberikan.
Termasuk juga longspan pada lengkung.
Memang tidak bisa di hari lengkung ini.
Karena kondisi tata guna lahan dan sebagainya.
Sehingga harus ada lengkungan seperti itu dengan R yang lebih kecil.
Kalau saya tidak salah.
Tapi tidak terasa kan?
Lateral jari-jarinya lebih besar.
Kalau yang sebelumnya memang lebih kecil.
Kan di sana kalau namanya melengkung.
Itu kalau kecepatannya sama.
Akan muncul namanya gaya sentrifugal.
Untuk biar tidak terlempar.
Mesti kecepatannya berkurang.
Itu 20 km per jam.
Saya kira nggak jadi masalah.
Toh ini sudah ada jaminan dari Komisi Jembatan dan Terowongan.
Ya wajar lah kalau kita.
Membelok pada lengkung yang
R-nya kecil.
Mesti kita pelan-pelan kan.
Ini juga sama seperti itu.
Nggak mungkin dengan lemahnya airnya kecil.
Kecepatan sama dengan yang lurus.
Baik, terakhir Pak.
Yang Anda catat di lapangan.
Apakah semua stasiun LRT ini
Sudah terintegrasi belum ya?
Dengan transportasi lain.
Sehingga memudahkan para warga.
Untuk menggunakan LRT ini?
Kalau stasiun-stasiun yang berada.
Di wilayah kota Jakarta.
Nggak jadi masalah.
Ada integrasi dengan.
Ada yang terintegrasi dengan KRL.
Itu yang stasiun Cikoko.
Dengan stasiun KRL Cawang.
Di bawahnya juga ada.
Cuman untuk yang
Stasiun yang berada di luar Jakarta.
Ini masih jadi problem.
Perumahan yang jumlahnya ya.
Terhubung dengan stasiun yang terdekat.
Karena kalau warga masyarakat.
Membawa mobil satu persatu.
Itu lahan parkirnya.
Selain tidak cukup.
Juga akses jalannya beberapa stasiun ke arah.
Makanya kami kemarin dapat informasi juga.
Katanya tahun depan nanti.
Akan diadakan feeder.
Feedernya itu akan digratiskan lah.
Itu bagus juga.
Jadi pembahasan ini sudah lama.
Sudah 2 tahun yang lalu.
Pemdanya. Sayangnya Pemda yang Bodetabek itu kurang.
Terhadap kebutuhan masyarakat.
Ini jadi problemnya. Ya, kami sudah.
Ingatkan ini yang jadi problem.
Makanya ini harus dibuat.
Feedernya harus bagus.
Ke kawasan semua.
Kawasan perumahan-perumahan yang
Nah, sehingga mereka nanti mudah.
Point to point dari rumah ke stasiun.
Termasuk juga kami sarankan tarifnya.
Totalitas kalau dari rumah kembali ke rumah itu.
Jangan lebih dari 50.000.
Jadi kurang dari 50 ribu lah.
Syukur-syukur memang kalau ada penyediaan feedernya gratis.
Itu lebih baik.
Sehingga sangat membantu sekali.
Warga masyarakat yang mau benar-benar mau beralih.
Menggunakan angkutan umum dari kawasan-kawasan.
Perumahan-perumahan yang ada di Bodetabek.
Baik, semoga Pak Joko ya.
Para pemangku kepentingan menonton dialog ini.
Bisa mencatat apa yang menjadi kekurangan evaluasi dan.
Bisa dihimpun evaluasi tersebut.
Lapangan akan dibenahi.
Terima kasih Pak Joko Setiowarno.
Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan.
MTI Pusat bersama kami di Newsroom.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Joko.
Wabarakatuh. Selamat malam.